Alamat. Masa nanya-nanya alamat kumaha nya, nanya ke saha nya.
Sok atuh cari akal, cari akal. Aduh, bisa depresi urang euy ah.
Ada bunyi HP.
Pasti si Akang Ewok ini mah sehati namina juga.
Ada apaan? Mon, kita ketemuan yuk.
Aku mau ada yang diomongin nih. Oh, ya udah aku bisa kok. Di tempat biasa aja ya. Oh ya.
Oke. Yaudah aku jalan sana sekarang deh. Oke, see you. Dah.
Babe. Babe mana? Oh, dalam ya? Udah gue jalan.
Pamit ya, Be. Mau jalan dulu, Be. Hati-hati ya.
Dok, gue duluan ya.
Si Raya nyariin, gue mau ngobrol, ada ketemuan.
Duluan ya. Hati-hati ya. Yuk. Salamnya buat Raya. Oke.
Oh, kalau saya mah gampang.
Gampang lah saya pokoknya sampai aja kayak bengkel Abah.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Lebih baik Kang Dadang pulang bawa motornya Raya.
Begini, dulu saya pernah kasih Raya motor.
Dan dia sudah menerimanya.
Tapi belum bisa dibawa pulang karena dia takut dimarahi sama Abah Rama.
Dan sekarang Kang Dadang bawa motor Raya pulang.
Kasihin ke Raya.
Mudah-mudahan sekarang Abah Rama nggak marah.
Kalau saya kasih motor ke Raya.
Oh, maksudnya jadi hadiah untuk Raya waktu itu.
Belum sempat dikasih, sekarang biar saya bawa kasih ke Raya.
Siap, siap Kang Kobar.
Terus motornya di mana, Kang?
Lo yang nyuruh Haikal sama teman-teman lo itu untuk gebukin Tristan kan?
Haikal itu emang punya masalah sama Tristan.
Dan lagian pas lu pergi.
Ya tadi Tristan bilang kalau dia mau jalan sama lu ke puncak.
Dan di sana dia mau nyakitin lo.
Dan dia juga sempat ngancam.
Reva.
Dia bakal ngelukain lo.
Enggak, gue gak percaya.
Terserah lo deh.
Tapi lo tau gue kan?
Gue gak pernah bohongin lo.
Bener kan dia nelfon gue?
Gue pengen tau bener apa enggak.
Hati euy ah. Ah, tidak berdaya.
Ratu endorse masa nanya alamat sama laki-laki.
Wih, tidak ada ceritanya minta alamat.
Masa nanya-nanya alamat kumaha nya, nanya ke saha nya.
Sok atuh cari akal, cari akal.
Aduh, bisa depresi urang euy ah.
Ada bunyi HP.
Pasti si Akang Ewok ini mah sehati.
Juga aduh sehati sehati.
Nggak ada namanya saha ya teh.
Jadi begini, Bu Kety.
Apakah hari ini kita bisa ketemuan?
Kalau gitu saya tunggu di kantor ya, Bu.
Nanti kita sama-sama temuin Bu Marisa.
Mau dipakai iklan deui.
Tapi sama cai-cai.
Aduh, Mr. Fuad.
Sok atuh ditap-tap heula.
Kalau misalnya konsepnya dari si Cai Cai Marisa deui.
Neng Cathy iya bisa diangkat menjadi duta gigi ikan.
Memang sih ke mana-mana memang terkenal ya.
Tapi sambutannya bukan.
Neng Keti bukan begitu.
Yang ii gitu.
Aduh, ngerakeun Mr. Fuad.
Bukannya jadi ngetop saya mah.
Ya, sebagai ratu endorse gitu.
Jadi konsepnya please.
Konsep dari Mr. Fuad wae.
Jangan dari si cai cai marica hehe.
Iya, tenggelam sama ikan paus nanti saya tehnya.
Konsepnya kami sudah ada.
Bu Marisa cuma sebagai pelaksana aja.
Nanti Ibu bisa lihat dan pelajari konsepnya di sini.
Lamun kitu mah hayu.
I go sekarang atuh.
Ya, ketemu di situ ya baik.
Terima kasih ya, Bu.
Saya tunggu di kantor.
Atuh ditunggu Cathy pasti datang ya.
Ini lagi rusuh banget.
Tadi kok si Mondi buru-buru gitu ya? Lu nguping aja lo.
Kayaknya ada yang penting banget.
Paling juga lagi bahas rencana pernikahannya abahnya Raya sama mamanya Mondi.
Jadi abahnya Raya sama mamanya Mondi mau nikah?
Kok bisa sih?
Kan Mondinya sama Rayanya juga pacaran.
Ya itulah yang bikin sempet mereka galau kemarin tuh.
Sampai putus juga.
Gara-gara masalah itu.
Wah, bagus tuh.
Artinya kesempatan gue buat dapetin Mondi belum hilang.
Emang ada apaan sih?
Kalau gitu.
Guys.
Cabut dulu ya. Oh, ya.
kok ntar banget bella
bella cepet amat pulang
Reboy ini tuh emang cocok sekali, pasangan terhits pokoknya.
Aduh, keren banget.
Gak ada tuh sejarah periklanan bisa sukses seperti Reboy ini.
Yang penting kliennya bisa seneng banget.
Wah, anak macan.
Cocok, suruh masuk tamunya.
Kalian berdua lagi.
Cocok kalian berdua itu.
Gak ada, lu ngomong apaan sih?
Kasebeleun Mr. Fuad, kasebeleun si Cai.
Fuad, apa kabar?
Duduk, duduk, Pak Fuad, duduk.
Duduk. Sitting, sitting. Duduk, sitting. Euleuh, euleuh.
Manis pisan jadi jelema teh.
Teu disalamin?
Oh, ada.
Kalau kalian
sigarkan ya ae nanti
oh lama sini